Pasangan kekasih yang menyimpan bayinya di jok sepeda motor setelah melakukan aborsi di Kabupaten Mojokerto beberapa waktu lalu akhirnya menikah di Masjid Polres Mojokerto, Jawa Timur.
Mempelai perempuan dan sang ibu sempat pingsan saat prosesi ijab kabul.
Dengan pengawalan ketat, dua tersangka pelaku yang menyimpan bayinya di jok motor setelah melakukan aborsi di kawasan wisata Pacet dinikahkan di Masjid Darul Istiqomah, Polres Mojokerto, Jawa Timur.
Keduanya melangsungkan pernikahan sesuai dengan kesepakatan kedua mempelai dan keluarga.
Suasana haru terlihat saat akan prosesi ijab kabul. Bahkan mempelai wanita Cicik Rahmatul Hidayati sempat pingsan.
Meski dengan terbata-bata, akhirnya Dimas Sabra Listianto berhasil mengucapkan ijab kabul.
Saat prosesi doa, ibu mempelai wanita tiba-tiba pingsan, hingga akhirnya diberi pertolongan oleh tim medis Polres Mojokerto.
Usai melangsungkan pernikahan.
Kedua mempelai kembali dibawa ke sel tahanan Polres Mojokerto untuk melanjutkan proses hukum.
Sebelumnya pada tanggal 13 Agustus lalu,
Pasangan kekasih ini melakukan aborsi dan tega menaruh bayinya di
Dalam jok motor untuk dibawa ke RSUD Dr. Wahidin Sudirohusodo.
Namun nyawa bayi tersebut tidak dapat diselamatkan lagi.